Ratusan warga dua desa tadi siang langsung dijaring.
Petugas gabungan gugus tugas dan TNI.
Saat melintasi Jalan Raya Sukagalih.
Desa Kuta, Kecamatan Megamendung,
Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mereka di stop untuk mengikuti pemeriksaan.
Rapid test massal yang digelar.
Dinas Kesehatan setempat.
Para peserta mayoritas warga sekitar.
Serta relawan massa yang sempat.
Ikut konvoi penjemputan HRS.
Di Gadog sepekan lalu.
Meski mengaku kaget,
Namun warga bersyukur bisa.
Memeriksa kesehatan keluarganya secara gratis.
Lantaran khawatir terjangkit.
Sementara dari hasil tracing selama 2 hari rapid,
Petugas mendapati belasan peserta.
Dengan hasil reaktif hingga.
Langsung diarahkan menjalani uji swab lanjutan.
Petugas juga menargetkan sebanyak
500-an warga diperiksa rapi tes.
Pasca kerumunan masal penjemputan HRS.
Selain menggelar rapi tes massal,
Tim gugus tugas juga melakukan penyemprotan disinfektan.
Di sepanjang jalur pemukiman Megamendung.
Untuk mensterilisasi potensi penyebaran COVID-19.